Aku mau ketemu Tiara.
Aku mau ketemu Tiara.
Ya udah kalau gitu.
Kita cari sekarang yuk.
Aku gak mau.
Sayang, kamu harus balik ya.
Ini sepatunya udah ketemu, sayang.
Aku nggak mau makan sayur.
Aku mau makan ayam goreng saus sosis. Ngerti gak sih?
Pokoknya kamu makan sayur.
Kamu sekarang ojek payung juga?
Bisnis kamu banyak ya.
Jadi ojek payung untungnya juga lumayan loh.
Ini kamu buat sendiri.
Tiara.
Kamu tuh apaan sih?
Jangan kamu pikir Papa nggak merhatiin kamu ya.
Papa perhatiin kamu makin hari makin manja.
Makin semaunya sendiri, nggak mau diatur.
Tapi Pak, aku nggak mau makan sayur, malah dipaksa.
Loh, sayur itu bagus buat kesehatan kamu.
Kamu butuh sayur.
Papa kasih tahu ya.
Di luar sana itu banyak anak nggak seberuntung kamu.
Mereka susah payah buat dapetin makanan.
Kamu itu tinggal makan aja.
udah dimasakin sama anak anak kamu ya
Kenapa nggak mau bersyukur?
Aku nggak mau makan sayur malah dipaksa.
Opa jahat, Tante.
Aku mau makan sayur malah dipaksa.
Mas, ini ada apa sih?
Biasanya juga gak pernah marahin Tiara.
Jadi kamu harusnya ngerti.
Tiara itu sekali-kali harus dibikin tegas.
Jangan dimanjain terus.
Kenapa sikap Mas Ardi berubah?
Kayaknya dia nggak jualan lagi hari ini.
Om udah nungguin kamu, kemarin juga Om nungguin kamu.
Oh, pasti nungguin aku kan?
Aku udah janji bakal ngebalikin uang Om.
Tenang aja Om, aku nggak lupa kok.
Tapi belum bisa sekarang.
Soalnya gorengan aku rugi.
Kemarin gorengan aku dikembaliin semua.
Aku nggak tahu kenapa bisa keasinan.
Di rumah udah aku cobain.
Sebenarnya kemarin aku mau ngasih tahu Om.
Biar Om nggak nagih dulu.
Tapi kemarin mama sakitnya kumat lagi.
Ya aku harus jagain mama.
Kau tak mengerti?
Katanya Mama stres.
Kasihan anak ini.
Hidupnya benar-benar berat.
Seharusnya anak seumuran dia diurus oleh ibunya.
Bukan dia yang malah mengurus ibu yang sedang sakit dan mencari nafkah.
Sabar ya.
Kalau udah ada.
Uangnya pasti aku balikin.
Besok datang ke rumah sakit ini.
Nanti Om usahain.
Akan ke sana juga.
Dokter Arman itu temennya Om.
Dokter Arman bisa bantu ibu kamu.
Kamu baik-baik ya sayang ya.
Ada di toko sana, Dek.
Oh, makasih, Om.
ya sama sama dek
Lama, Dek.
Om Mirza, Om Mirza ngapain di sini?
Sekarang Om tuh kerja di sini.
Kamu tahu nggak?
Om Malaikat baik hati mau ngebantuin pengobatan Mama.
Om bisa bantuin aku nggak buat nganterin mama ke rumah sakit?
Iya, Om pasti bantuin apa sih yang enggak buat Intan.
Tapi Om selesaiin kerjaan Om dulu ya.
Iya Om, kasih ya.
Yaudah, Intan duduk sini ya.
Om selesain kerjaan Om dulu.
Orang jahat ya?
Aku gak mau ikut. Pergi kalian, pergi.
Kita bukan orang jahat, Nay. Justru kita mau bantuin kamu buat cari Tiara.
Iya kan, Intan?
Iya, Mah. Aku mau bantuin Mama cari Tiara.
Maafin aku, Ma, udah bohong sama Mama.
Kalau aku bilang mama mau ke rumah sakit, nanti mama nggak mau.
Enggak, kita nggak bohong. Kita beneran mau bantuin kamu cari Tiara.
Tiara.

Nay.
nanti mama akan cari tiara
ya aku mau ketemu tiara
Tiara.

Gitu.